Kakak tuh gak habis pikir sama kamu.
Bikin malu aja keluarga.
Uang arisan orang kamu bawa pergi 100 juta.
Tas dari butik.
Laptop teman kamu 20 juta.
Kakak tuh sayang sama kamu, tapi gak begini caranya.
Kamu tuh perempuan.
Kamu mikir masa depan kamu.
Gak usah sok mendadak peduli sama aku.
Emang kakak tahu apa tentang aku selama ini?
Berani ya kamu bohongin saya?
Ternyata kamu di sini di Jakarta dan kerja di sini.
Saya udah kasih kamu uang 500 juta.
Dan kita juga udah punya perjanjian.
Saya terpaksa, Bu.
Dan saya butuh uang untuk anak saya yang sakit.
Saya mau gak mau harus kerja.
Itu bukan urusan saya.
Saya pokoknya nggak mau tahu ya.
Kamu harus keluar dari perusahaan ini.
Dan saya mau kamu pergi jauh dari sini.
Saya udah kasih uang kamu 500 juta.
Atau kamu mau saya penjara?
dan saya berharap
Aku.
dan saya berharap
dan saya berharap
dan saya berharap
dan saya berharap
dan saya berharap
dan saya berharap
Dan saya berharap.
Aku
Pak Sumarno mau bersaksi.
Ke pihak polisi.
Mengenai kasus ini.
Saya mohon ya Pak untuk kerjasamanya.
Karena saya benar-benar butuh sekali kesaksian dari Bapak.
Karena itu bisa menguatkan semua keterangan saya.
Dan bisa mencari siapa pelakunya.
Pak Sumarno mau.
Bersaksi ke pihak polisi.
karena kita biasanya

Saya akan tetap kerja di sini, Bu.
Demi anak saya yang sedang sakit.
Ke Pak Al dan Bu Andin.
Kalau ibu mau membantu.
Satu lagi, Bu.
Kalau ibu masih ngotot.
Ungkit-ungkit soal 500 juta.
Saya akan bongkar semuanya.
Kalau ibu sudah menyuruh saya pergi dari Jakarta.
Karena ibu takut ketahuan.
Kalau Sumarno sampai ke polisi.
Gue akan mendekam di penjara sama mama.
Saya mau tanya.
Ini Jalan Empang Sari ya?
Ya benar, Pak.
Kalau rumah Pak Sumarno di mana ya, Pak?
Pak Sumarno emang dulu pernah tinggal di sini.
Tapi udah pindah, Pak.
Dulu bisa dapat lotre dari siapa ya, Pak?
Dari tetangga saya, Pak.
Namanya Rojak, Pak.
Saya mau cari orang yang namanya Rozak, Pak.
Oh, kenal, Pak.
Bisa Bapak antar saya ke rumahnya?
Apa benar Sumarno pernah menang lotre?
Mari Pak, saya antar, Pak.
Kok ke sini ya?
Pak Rozaknya lagi sholat.
Apa sebaiknya kita langsung ke rumahnya aja?
Pak Rojalnya emang biasa di masjid, Mas.
Pak Rojak itu marbot masjid.
Dia orang soleh di sini.
Sangat dihormatin di sini, Mas.
Nah, ini Pak Rojaknya, Mas.
Pak Rojak, ada yang mau ketemu nih, Pak Rojak.
ya udah pak

Kalau begitu saya permisi dulu ya, Mas.
Ada apa ya, Mas, mau ketemu dengan saya?
Saya mau menanyakan tentang.
Pak Sumarno ke Bapak.
Ya, saya kenal Sumarno.
Tapi dia kan udah pindah dari sini.
Iya memang, Pak.
Dan katanya Pak Sumarno ini.
Pernah menang lotre ya, Pak?
Saya juga mau tanya.
Pernah main lote juga?
Jangan sampai saya menyentuh hal seperti itu.
Itu namanya judi, Pak.
Dan Sumarno yang saya kenal.
Itu nggak mungkin main judi.
Karena dia rajin sholat.
Berarti saya yang salah.
Kayaknya Sumarno bohong.
Silakan Ibu Rosa, Reina, Om Surya.
Hari ini Kiki traktir makanan.
Terima kasih ya.
Lihat tuh, makanan dari Miss Kiki.
Ini jatos Bu makanannya, Bu.
Inggris apa Italia?
Bangga sekali sama kamu.
Terima kasih, Bu.
Saya yakin kamu dengan kerja keras.
Akan berhasil di dunia ini.
Terima kasih, Om Surya.
Don't make me cry dong, Bu.
Selamat ya, Miss Kiki.
Ada apa ini? Banyak sekali makanannya. Ini Mbak Andin biasa nih selebritnya Kiki kan ada.
Lomba English speech di kampus, terus Kiki menang jadi juara favorit juri, Mbak Andin. Terus Kiki.
Semuanya. Alhamdulillah. Selamat ya. Ih, aku seneng loh. Terima kasih, Mbak Andin. Thank you so much. Nyogok ya?

Udah gak usah marah kalau memang gak nyogok, saya kan bercanda. Selamat ya, saya bangga sama kamu, Ki.
selamat ya saya bangga sama kamu kiki

Ya, ini so delicious loh foodnya beneran.
Ayo Ki, boleh minta tolong nggak? Tolong bawa ini ke dapur dong. Semuanya.
Iya, soalnya nanti malam aku mau bikin kue untuk Mama Sarah.
Aku juga udah beli kado buat mama. Makasih, Andin.
Kamu udah perhatian.
Al, Din, Papa mau tanya kalian dulu. Boleh nggak Papa ajak Elsa dan Nino sekalian?
Mama. Ya nggak apa-apa kok, Pak. Ajak aja.
Pasti senang juga kan kalau ada Elsa hadir.
Opa, aku mau bikin kado.
Cucu opa yang gemesin banget. Gemesin banget.
Kakak tuh gak habis pikir sama kamu. Bikin malu aja keluarga. Uang arisan orang.
Kamu bawa pergi 100 juta. Tas dari butik. Laptop temen kamu 20 juta. Kakak tuh sayang.
Sama kamu, tapi nggak begini caranya. Kamu tuh perempuan. Kamu mikir masa depan kamu.
Udah, udah. Gak usah sok mendadak peduli sama aku. Emang
Kakak tahu apa tentang aku selama ini?
Orang selama ini juga di penjara.
Papa mama gak ada?
Aku nih selalu sendiri, Kak, sendiri.
Oh, bahkan waktu aku kecelakaan,
Kakak gak ada kan?
sampai jumpa lagi